Aku mau nanya soal dulu sih, Om.
Dulu waktu Om sama Mama kecelakaan, apa benar pelakunya kabur?
Semoga nanti Elsa mau ikut sama kita ya.
Ya kalaupun nanti Elsa nggak mau ikut.
Masih bisa kepake kok semua perlengkapannya.
Enggak, dia harus ikut, Ma.
Mau nggak mau dia harus ikut, Ma.
Kalau Elsa nggak mau ikut secara sukarela.
Nanti Al.
Panggil polisi dan paksa dia, Ma.
Dia akan dibawa secara paksa.
Dan itu akan makin repot loh, Ma.
Aku udah tahu.
Mas Al izinin Mas Nino bawa Rena pergi besok.
Mas, aku mau bicara sama kamu.
Mama mau bicara sama Om Baik dulu ya.
Mama ke depan dulu ya.
mir tolong jagain rena

Mas Al udah izinin.
Al sendiri yang ngomong seperti itu.
Memangnya Al belum ngomong ke kamu?
Aku akan percaya kalau Mas Al sendiri yang ngomong.
Ada yang ingin aku tanyakan sama kamu.
Kemarin Al ketemu sama papa aku.
Dia nanya soal kejadian 29 tahun lalu.
Kecelakaan yang menyebabkan.
Mama kamu meninggal.
Ada apa soal itu, Ndin?
Tentang kejadian itu.
Ya, menurut cerita dari papa aku.
Tahun lalu kecelakaan itu terjadi.
Kebetulan papa lagi lewat daerah situ.
Dan dibawa ke rumah sakit.
Hanya saja sampai di rumah sakit.
Mama kamu tidak tertolong.
Dari apa yang Papa sampaikan itu.
Apa Pak Irfan tahu?
Pada saat malam itu.
Karena menurut versi papa.
Kecelakaan itu terjadi.
Penabrak itu langsung lari pada saat itu.
Ada apa ini?
Mas Al kenapa pengen tahu pelaku tabrakan itu?
Dan kenapa Mas Al gak cerita sama aku?
Kalau dia tanya soal kecelakaan itu ke papanya Mas Nino.
Kamu gak cerita sama aku, Mas?
Tanya sama orang yang lebih tahu.
Om Irfan, kenapa kamu tanya ke papanya Mas Nino?
Ya, karena saya.
Aku juga ingin.
Kamu juga pernah nanya sama papa kan?
Nama rumah sakit.
Yang bawa mama setelah kejadian.
Begini Pak, saya mau tanya.
Dulu waktu kecelakaan Mama Sofia itu dilarikan ke rumah sakit mana ya, Pak?
Mama saya sempat tanya ke saya, cuman saya kan nggak tahu.
Makanya saya coba tanya ke papa, mungkin papa tahu.
Mama Sofia dibawa ke rumah sakit.
Abadi Hospital.
Awalnya aku gak mau berasumsi yang lebih jauh lagi.
Aku juga gak mau berpikir yang aneh-aneh sih, Mas.
Aku juga mau lebih percaya kamu, Mas.
Ma, ya? Kita makannya cuma berdua sih?
Papa juga lagi ada kerjaan.
Jadi papa gak ikut makan dulu.
Makan sama mama aja ya sayang, gak apa-apa.
mas cuma makan aja

Hai, maaf ya malam-malam ganggu kamu.
Saya dengar Rena ulang tahun ya?
Iya Om nih, Rena ulang tahun.
Wah, senang banget pasti dia.
Aduh, maaf banget ya.
Om akhir-akhir ini lagi sibuk.
Jadi belum sempat.
Jenguk kamu sama Reina.
Terlalu malam nggak kalau
Oh, boleh, boleh, boleh, boleh.
Aku tanya dulu ya.
Selamat ulang tahun ya.
Makasih, Ovan.
Kok hari ini?
Aku ulang tahun.
Ovan tahu segalanya tentang Reina.
Aku masih kepikiran.
Kenapa Mas Al mencari tahu soal kecelakaan itu?
Soal pelaku tabrak lari itu.
Mama mau bicara sebentar sama Ovan boleh nggak?
Om, aku mau bicara sebentar sama Om, bisa?
Sayang, Mama ke depan dulu ya.
Kamu sama Ancus dulu ya.
Wow, banyak banget makannya.
Om, aku mau nanya sesuatu.
Aku mau nanya soal dulu sih, Om.
Dulu waktu om sama mama kecelakaan.
Apa benar pelakunya kabur?